Warga dari 1.790 undangan hadir untuk melengkapi persyaratan kredit pemilikan rumah program DP 0 rupiah Samawa di Duren Sawit, Jakarta Timur.
Nah, selain warga yang sudah terdaftar, masih ada 300-an warga yang baru mendaftar untuk mengikuti program tersebut.
Semangat terpancar dari wajah Deden Faradila, warga Duri Kepa, Jakarta Barat.
Ia datang untuk melengkapi persyaratan kredit DP 0 rupiah Samawa Kelapa Village, Duren Sawit, Jakarta.
Bersama adiknya, pegawai swasta ini mengungkapkan keinginannya untuk memiliki unit tempat tinggal tipe 2 kamar tidur seharga sekitar 300-an juta rupiah.
Deden mengaku syaratnya yang diminta cukup mudah, seperti surat keterangan belum memiliki rumah dari kelurahan maupun slip gaji.
Menurut saya nggak ada sih ya, kalau memang kita semua apa.
Prosesnya itu kita bisa jalanin, nggak ada sih yang susah.
Kalau menurut saya ini bagus lah, nggak terlalu menyulitkan kami lah sebagai orang yang memang ingin memiliki rumah ya.
Sejak dibuka 27 Juli lalu hingga pukul 10 Minggu pagi,
Warga dari 1.790 undangan hadir untuk melengkapi persyaratan kredit pemilikan rumah program DP 0 rupiah Samawa Duren Sawit, Jakarta Timur.
Dalam 2 hingga 3 minggu ke depan, proses selanjutnya adalah analisis kredit.
Survei lokasi dan wawancara.
Diharapkan minggu ketiga atau akhir Agustus sudah ada keputusan pemberian kredit.
Sementara mereka kita berikan formulirnya.
Untuk bisa dilengkapi begitu nanti insya Allah dalam minggu depan.
Insya Allah hari Rabu gitu kita akan buka lagi.
Untuk pendaftaran program DP 0 program Samawa ini.
Pemprov akan kembali membuka pendaftaran program DP 0 rupiah Samawa tersebut.
Di lokasi yang sama hari Rabu 7.
Agustus 2019 selama sepekan ke depan.